Bumbunya berarti ininya ya, asinannya ya?
Wilayah Baduy luar yang mengarah ke Baduy Dalam.
Ada yang biru, ada yang bening, yang saya lihat burem semua. Ini yang biru kayak gini nih, dari belakangnya kan kelihatan biru. Lihatnya dari mana nih? Oke, nah kalau ini?
Jauh melampaui Scott yang didapuk nomor 82.
Keberhasilan pemungutan suara tidak.
Konfrontatif ya, mereka sukanya kolaboratif.
Murah Teguh juga ada waktu itu.
Barang siapa tiada memegang agama.
Dan terakhir ada Mas, oh sorry, satu dua lagi ya.
Dengan cara melaporkan temuan tentang anak-anak yang terlantar akibat COVID-19.